Kita awali berita dari Jombang.
Ratusan kepala desa di Jombang Selasa pagi menggelar aksi unjuk rasa di alun-alun pendopo kabupaten.
Mereka mengecam ulah dua anggota DPR RI yang menyebabkan 500 lebih aparat desa dipecat.
Akibat undang-undang tentang desa yang mereka buat.
Beginilah aksi unjuk rasa ratusan kepala desa di Jombang yang tergabung dalam Forum Komunikasi.
Dan kerukunan kepala desa di depan pendopo Kabupaten Jombang.
Aksi tersebut dilakukan lantaran mereka dibuat marah oleh dua orang anggota DPR RI Komisi 2.
Arteria Dahlan dan Budiman Sujatmiko.
Bahkan untuk melampiaskan kekesalannya, para perangkat desa ini menginjak-injak poster salah satu anggota DPR RI tersebut.
Mereka menganggap yang telah dilakukan oleh kedua anggota Komisi 2 saat rapat dengar pendapat dengan Kementerian Dalam Negeri.
Merusak nawacita dari Presiden Joko Widodo.
Dalam rapat dengar pendapat yang membahas
Undang-Undang tentang Desa, kedua anggota Komisi 2 tersebut berusaha untuk melemahkan sistem Nawacita.
Sempat terjadi kegaduhan politik, ada oknum-oknum di Komisi 2 anggota DPR RI yang berusaha memutarbalikan fakta.
Berusaha menghancurkan hukum di Republik ini, berusaha untuk melemahkan sistem, melemahkan tujuan dari nawacita Bapak Presiden Jokowi.
Sementara Bupati Jombang mempersilahkan ratusan
Kepala desa berangkat ke kantor DPR RI untuk melakukan pertemuan dengan Komisi 2 dan Kemendagri.
Diketahui sebanyak 589 perangkat desa di Jombang diberhentikan dalam kurun waktu 2012 hingga 2013 lalu.
Lantaran tidak terima, perangkat desa tersebut melakukan gugatan hingga ke Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara.
Hasilnya hanya gugatan dua orang perangkat desa saja yang menang atas pemerintah daerah Jombang.
Namun hingga kini kedua orang perangkat desa tersebut tidak diangkat.
Kembali karena mengacu pada Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 dan undang-undang tersebut tidak berlaku surut.